Presiden Joko Widodo mengutuk keras serangan bom Israel terhadap RS Al-Ahli di Gaza yang menewaskan ratusan warga sipil.
Menurut Jokowi, serangan tersebut jelas melanggar hukum internasional.
Hal tersebut disampaikan Jokowi melalui kanal YouTube Sekretariat Presiden pada Kamis 19 Oktober 2020. Rumah Sakit Al Ahli ini jelas pelanggaran terhadap
Jokowi memerintahkan Menteri Luar Negeri Retno Marsudi untuk hadir dalam pertemuan luar biasa para menteri Organisasi Kerjasama Islam di Jeddah kemarin.
Jokowi juga meminta agar evakuasi warga negara Indonesia terus diupayakan.
Jokowi menegaskan Indonesia akan terus mengirim pesan kuat pada dunia untuk menghentikan kekerasan pada rakyat Palestina.
Indonesia mengecam keras tindak kekerasan yang terjadi di Gaza karena telah mengakibatkan penderitaan dan semakin banyaknya korban sipil, termasuk.
jokowi juga menegaskan indonesia akan terus menghentikan kekerasan pada dunia untuk menghentikan kekerasan pada rakyat palestina
Indonesia juga mengutuk serangan Israel terhadap rumah sakit Al-Ahli. Ini jelas pelanggaran terhadap hukum humaniter internasional.
Sehingga saya perintahkan Menteri Luar Negeri untuk hadir dalam pertemuan luar biasa para Menlu OKI di Jeddah kemarin.
Serta untuk terus mengupayakan evakuasi WNI yang saat ini.
Masih terkendala kondisi lapangan.
Indonesia tidak akan tinggal diam melihat korban sipil terus berjatuhan, melihat ketidakadilan terhadap rakyat Palestina yang terus terjadi.
Indonesia bersama-sama dengan OKI mengirimkan pesan kuat kepada dunia untuk menghentikan eskalasi.
Untuk menghentikan penggunaan kekerasan.
Untuk fokus pada masalah kemanusiaan dan menyelesaikan akar permasalahan, yaitu pendudukan Israel atas Palestina.
Sekaranglah saatnya dunia berdiri bersama membangun solidaritas global untuk menyelesaikan masalah Palestina secara adil dan menerapkan parameter internasional yang telah disepakati.